Nah, ini logikanya bagaimana? Dia yang menyuruh Richard Eliezer, kemudian sekarang dia meminta supaya Richard Eliezer untuk dipecat.
Ini kasihan loh nih anak ini. Udah disuruh tembak, habis itu disuruh pecat.
Sikap kesatrianya di mana? Sikap gentlenya Ferdy Sambo di mana? Saudara komunikasi dengan istri saudara di Magelang? Saya komunikasi dengan Pada tanggal 7 malam itu ada komunikasi?
Saudara dengan istri saudara yang mengenai apa namanya peristiwa.
Antara istri kita dengan Joshua.
Jam 23. Oke. Dia sampaikan bahwa Richard Eliezer ini harus dipecat. Nah, ini logikanya bagaimana?
Dia yang menyuruh Richard Eliezer, kemudian sekarang dia meminta supaya Richard Eliezer untuk dipecat.
Ini kasihan loh ini anak ini, udah disuruh tembak, habis itu disuruh pecat.
Sikap kesatrianya di mana? Sikap gentlenya Ferdy Sambo di mana?